Menurut Badan Pusat Statistik Provinsi DKI Jakarta, pada tahun 2021 lalu terdapat lebih dari 21 juta kendaraan bermotor meroda di DKI Jakarta.
Maka pemilihan menggunakan kendaraan umum atau transportasi umum merupakan pilihan yang paling tepat bagi Anda untuk bepergian ke tempat kerja atau pulang atau sekedar mencari kuliner malam.
Beruntung bagi warga Jakarta, saat ini sudah tersedia berbagai moda transportasi umum yang nyaman.
Integrasi antar moda transportasi umum yang memudahkan pengguna transportasi umum untuk berpindah antar moda.
Juga terus dikembangkan.
Salah satu moda transportasi yang menjadi pilihan saya adalah Mass Rapid Transit atau MRT Jakarta.
Ruas antara stasiun MRT ASEAN hingga stasiun MRT Fatmawati menjadi langganan saya untuk menuju dan juga pulang dari kantor.
Selang satu stasiun, ingatan saya langsung tertuju pada sebuah tempat kuliner malam di kawasan Blok A, Jakarta Selatan.
Langsung saja saya turun untuk mengunjunginya.
Bila Anda mengaku sebagai Agatha alias anak gaul Jakarta di awal tahun 2000-an, Anda pasti ingat tempat ini.
Siapa kira masakan Jepang? Itulah arti dari Sopongiro Japanese Food.
Berbagai macam masakan Jepang seperti beef yakiniku hingga ebi tempura tersedia di warung kaki lima yang buka mulai jam 6 sore hingga jam 1 malam ini.
Dan menjadi pelopor kuliner Jepang versi kaki lima di Jakarta.
Sampai sekarang, warung masakan Jepang yang berdiri sejak tahun 1997 ini tidak pernah sepi dari pengunjung, terutama anak muda Jakarta Selatan.
Aku sih makan kayaknya dari pas kuliah ya.
Dari kuliah 2000 berapa tuh berarti?
Sekitar 2019-an kali ya.
Hampir semuanya sih oke ya, oke.
Udah nyobain semua chicken teriyaki, ebinya juga enak banget.
Pokoknya semua yang garing, garingnya sih menurut aku pas.
Rasa juga nggak terlalu asin, pokoknya enak.
Hampir semuanya enak sih, termasuk nasinya.
Dari dulu, saya pertama kali mencoba masakan Jepang versi kaki lima di sini.
Rasanya tidak berubah loh.
Dan menu favorit saya tentu saja ebi tempura.
Untuk menikmati masakan Jepang di sini, Anda hanya harus merogoh kocek antara Rp25.000 hingga Rp35.000.
Usai menikmati masakan Jepang versi kaki lima, saya melanjutkan kembali perjalanan pulang ke rumah.
Eits, tenang, masih ada satu tempat lagi yang akan saya kunjungi.
Masih di sepanjang Jalan Raya Fatmawati, tepatnya di daerah Cipete.
Nah, tadi kita sudah coba kuliner ala Jepang versi kaki lima di Jalan Raya Fatmawati ini.
Tapi bila Anda lebih menyukai makanan yang lebih tradisional,
Di sini juga ada. Yuk kita lihat.
Nah, yang ini namanya Warung Boma Fatmawati.
Bila Anda penikmat masakan tradisional khas Jawa Timur, khususnya nasi pecel Madiun, di sinilah tempatnya.
Sayuran rebus dengan siraman sambal pecel pedas pasti akan menggelitik lidah Anda.
Uniknya, bila di Madiun Anda akan menemukan taburan serundeng sebagai pelengkap.
Di sini Anda akan mendapatkan taburan usus ayam rica-rica sebagai penggantinya.
Selain itu, tak kurang dari 20 jenis lauk tambahan tersedia sebagai pilihan bagi Anda.
Warung nasi pecel Madiun ini sudah berdiri sejak 2011 loh.
Tak hanya nasi pecel Madiun, di sini Anda dapat menikmati iga bakar.
Yang juga menjadi menu favorit di warung yang berada sekitar 100 meter dari stasiun MRT Cipete Raya ini.
Iganya, dagingnya itu lembut di sini. Kemudian bumbunya ini pakai kecap.
Terus pakai cabai rawit yang mana saya suka pedas.
Jadi pas di combine bumbu kecap sama cabai rawit jadi meresap cabenya.
Jadi enak, pas tiap gigitannya juga jadi lebih berasa ke dalam daging karena tadi lembut itu dimasaknya.
Di sini, satu porsi nasi pecel Madiun dihargai sebesar Rp18.000.
Sedangkan satu porsi iga bakar dihargai sebesar Rp39.000.
Masih banyak lagi berbagai kuliner malam yang dapat dinikmati sepanjang Jalan Raya Fatmawati.
Tim Liputan CNN Indonesia.